Seorang pria pengendara motor yang mengacungkan pisau kepada polisi di Jalan Raya Bekasi.
Akhirnya meminta maaf setelah ditahan di Mapolsek Cakung.
Dikutip akun Warung Jurnalis yang dikutip Detik,
Pria berinisial IS 35 tahun mengaku hilaf dan menyesal.
Telah mengancam petugas dengan senjata tajam.
Ingin meminta maaf kepada seluruh kepolisian Republik Indonesia.
Karena saya telah melakukan pengancaman dengan sajam kepada Bapak Polisi.
Dan saya ingin mengucapkan permohonan maaf betul-betul dari dalam lubuk hati saya.
Tidak ada niat sedikit pun dan saya refleks, saya hilap, dan saya menyesal.
IS sebelumnya terlibat cekcok dengan seorang pemotor di jalanan.
Lantaran berkendara melawan arus.
Tidak terima ditegur, IS justru mengeluarkan senjata tajam jenis pisau.
Is tidak menyangka pria yang ia ancam ternyata anggota kepolisian.
Karena diancam, polisi pun terpaksa mengeluarkan pistol miliknya.
IS kemudian dibawa ke Mapolsek Cakung untuk menjalani pemeriksaan.
Sementara masih dia diinterogasi.
Kenapa dia harus berbuat seperti itu dan melawan petugas.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan pisau lipat sebagai barang bukti.
Liputan CNN Indonesia.